Mendengarkan cerita ya terkait dengan seorang penyintas bencana banjir dan tanah longsor di Bantul yang juga kehilangan neneknya.
Menuturkan betapa bencana longsor ini terjadi begitu cepat.
Hingga Senin pagi, dua kerabat lainnya belum ditemukan.
Devri Nanar menatap rumahnya yang kini rata dengan tanah.
Saat longsor terjadi, Defri dan keluarga besarnya berada di dua rumah.
Dari 7 orang, 1 orang meninggal dunia dan 2 lainnya masih dicari keberadaannya.
Sementara Devri dan tiga orang lainnya selamat. Devri menuturkan kronologi lengkapnya.
Terus rumah yang timur itu ada dua orang. Terus saya di luar, di depan rumah, misalnya kan ngawekane hujan deras itu di depan, bertiga, berempat sama simbah saya. Simbah saya suruh masuk, soalnya kan dingin, saya di kamar.
Nggak ada 5 menit langsung bunyi tanah longsor itu, saya sama ibu berhasil keluar.
Tapi bulik saya yang di depan itu manggil Simbah.
Dia masuk, belum sempat keluar udah langsung kena tembok.
Tembok dari rumah yang timur.
Soalnya kan yang kena posisi kena longsor pertama rumah yang sebelah timur.
Yang dua orang itu sampai sekarang belum ditemukan.
Defri menambahkan, ia bersama keluarganya yang saat itu sedang bersiaga.
Di depan rumah karena sebelumnya hujan deras seharian dan aliran listrik mati.
Namun longsor terjadi begitu cepat di rumah mereka.
Kini harapan Devri hanya satu.
Ini ya semoga nggak hujan lah, nggak hujan biar evakuasi saudara saya yang dua orang yang belum ditemukan bisa segera ditemukan.
Hingga Senin pagi, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Istimewa Yogyakarta menyatakan.
Dua orang meninggal dunia akibat banjir, tanah longsor, dan angin kencang di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Keduanya berlokasi di Bantul yang masing-masing meninggal karena banjir dan tanah longsor.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.